Pasar merupakan salah satu tempat yang menimbulkan kerumunan.
Untuk mencegah penyebaran COVID-19.
Pasar tradisional di Kota Bandung menggunakan aplikasi Peduli Lindungi.
Untuk membatasi jumlah pengunjung.
Penggunaan aplikasi Peduli Lindungi sudah mulai tersedia di pasar tradisional.
Untuk menghindari terjadinya penumpukan pengunjung di pasar.
Menurut Humas Perumda Pasar Juara Kota Bandung, Iqbal Nur Hakim,
Dari 37 pasar tradisional di Kota Bandung,
Dua di antaranya telah menyediakan aplikasi Peduli Lindungi.
Untuk diakses pengunjung pasar.
Salah satu pasar yang sudah menyediakan aplikasi Peduli Lindungi.
Adalah Pasar Baltos di Jalan Taman Sari.
Di pasar ini, pengelola menyediakan dua tempat pindai barcode Peduli Lindungi.
Kapasitas pasar yang bisa menampung pengunjung hingga 2.000 orang.
Untuk mencegah penyebaran COVID-19,
juga sudah mendapatkan vaksinasi. Pintu utamanya sih sebenarnya satu, Mbak. Kalau yang di depan itu loading. Kalau yang di sana itu bukan kebasahan, tapi ada ke untuk patient. Ada juga security di sana, sama kita lengkapi juga barcode sama tempat cuci tangan. Tapi pintu utama kebasahan ini satu-satunya. Kalau yang sana loading dock.
Pengunjung yang datang ke pasar ini pun merasa lebih aman.
Dengan adanya aplikasi Peduli Lindungi.
Kalau misalkan kita pakai aplikasi ini.
Berarti kita dipastikan udah kena vaksin 2 kali.
Atau nggak minimal sekali.
Jadi setidaknya ngerasa aman lah datang ke sini.
Berarti orang-orang yang di sini udah safety gitu.
Mereka minimal udah punya vaksin sekali.
Karena kan kalau misalkan belum vaksin nggak boleh masuk.
Mayoritas pasar tradisional di Kota Bandung.
Belum menyediakan aplikasi Peduli Lindungi.
Salah satunya di Pasar Ancol Karapitan di kawasan Muhammad Ramdan.
Pengelola di pasar ini mengaku
Meski belum menyediakan aplikasi Peduli Lindungi,
Mereka selalu mengawasi para pengunjung.
Dan pedagang yang ada di pasar.
Caranya dengan menerjunkan tim pengawasan.
Dari Satgas Kewilayahan yang berjumlah 15 hingga 20 orang.
Dan petugas pasar yang berjumlah 4 orang.
Kalau di Pasar Ancol sendiri belum pakai Peduli Lindungi.
Karena akses masuknya terlalu banyak ya. Yang ya, apa, untuk.
Karena sebagian besar pedagangnya sudah banyak yang divaksin.
Juga pengunjungnya masih warga sekitar.
Jadi belum dipasang Peduli Lindungi.
Pengunjung yang datang ke Pasar Ancol memiliki sedikit kekhawatiran.
Karena pengunjung lain yang datang ke pasar ini.
Tidak terpantau oleh aplikasi Peduli Lindungi.
Namun mereka mengaku tetap menjalankan protokol kesehatan.
Ya khawatir sih, tapi kita kan menjaga ya.
Menjaga, jadi kita sedia sanitizer.
Terus nggak lama-lama dipasarkan seperlunya aja gitu.
Berdasarkan data dari Pusat Informasi COVID-19 Kota Bandung,
Hingga Senin pagi, tercatat ada
Kasus terkonfirmasi COVID-19 di Kota Bandung.
Mita Handayani, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.